Tias dan Ade merupakan sebagian wisatawan domestik yang memilih berlibur ke Bali lebih awal bersama rekan dan sahabatnya.
Warga Solo, Jawa Tengah ini tiba di Bali pada Selasa 14 Desember dan memilih berlibur ke Nusa Penida, Bali.
Keduanya berencana kembali ke Solo pada akhir minggu ini dan memilih merayakan tahun baru di kampung halaman.
Menurut Tias dan Ade, mereka memilih berlibur lebih awal untuk menghindari kerumunan di akhir tahun.
Cuti dari jauh-jauh hari, kemudian menghindari keramaian di akhir tahun.
Jadi kita cari-cari yang aman aja.
Karena kalau kita ke akhir tahun kan takutnya over.
Udah ngerencanain sama teman-teman.
Terus kita ngambil cuti pada saat sebelum libur akhir tahun.
Jadi biar nggak rame lah gitu.
Biarkan kita lagi masa pandemi, jadi kita meminimalisir kontak sama orang juga gitu.
Sejumlah objek wisata di Bali sejak awal Desember 2021 mulai dipadati wisatawan.
Salah satunya objek wisata menuju Nusa Penida, Klungkung, Bali.
Tingginya angka kunjungan ini ditandai dengan meningkatnya jumlah penyeberangan kapal di kawasan Sanur menuju Nusa Penida.
Yang naik drastis hingga 18.000 orang pada 16 Desember.
Dalam bulan November selama satu bulan hanya ada sekitar 344 call keberangkatan dan kedatangan kapal.
Untuk bulan Desember ini baru sampai tanggal 16 ini sudah ada 416 call peningkatan.
Sementara itu, untuk mengantisipasi meningkatnya kasus COVID-19 menyusul meningkatnya kunjungan wisatawan ke Bali,
Pemerintah Provinsi Bali melalui Dinas Pariwisata Bali memastikan.
Satgas COVID-19 Kabupaten Kota untuk memperketat prokes di masing-masing wilayah, termasuk di objek wisata.
Pertama, kami telah berkoordinasi dengan teman-teman kabupaten kota, termasuk juga dengan industri pariwisata.
Agar tetap mengintensifkan prokes kesehatan termasuk di dalamnya adalah CHSE-nya.
Sehingga Bali menjadi lebih siap di dalam menerima kunjungan wisatawan.
Sejak Bali ditetapkan pada PPKM level 2 dan pembatalan PPKM level 3,
Jumlah kedatangan ke Bali sejak satu minggu terakhir tercatat lebih dari 11 hingga 13 ribu orang per hari melalui jalur udara.
Diperkirakan puncak kedatangan bisa mencapai lebih dari 20.000 orang per hari.
Melalui jalur udara maupun jalur darat mendekati libur Natal dan Tahun Baru 2022 mendatang. Ayu Ngurah Dewi, Nyoman Wiryadinata, CNN Indonesia.